Mengakomodasi Muslim Tionghoa, Masjid Lause di Kota Bandung membentuk Mualaf Care.
Sebagai bentuk pengayoman dan pembinaan terhadap para mualaf Kota Bandung.
Berdiri sejak 21 tahun yang lalu, Masjid Lautze yang terletak di Jalan Tamblong, Kota Bandung,
Menjadi rumah bagi para mualaf keturunan Tionghoa di Bandung.
Seperti yang dialami Yunita dan Julius, keduanya mengucapkan syahadat di Masjid Lautze.
Yunita mengaku mendapatkan hidayah setahun lalu.
Sementara Julius, mahasiswa perantauan asal Kalimantan ini berikrar memeluk agama Islam sejak 2 tahun lalu.
Tidak mudah bagi mereka yang besar dari keluarga non-muslim untuk memilih jalan berbeda dengan keluarganya.
Itu selalu pasti ada sih kalau di kantor ya. Tapi saya pikir kalau saya pribadi sendiri berpikir gini, saya lahir sendiri, nanti juga saya juga kalau meninggal juga sendiri. Jadi saya nggak mau mereka sampai terlalu mencampuri kehidupan agama saya mau pilih yang mana gitu. Tak berbeda, Julius pun sempat mengalami pertentangan dengan keluarga besar.
Ketika merasa sendirian, Masjid Lautze ini menjadi keluarga barunya. Lautze itu ya udah saya anggap.
Keluarga sendiri, soalnya di sini orangnya baik-baik. Jadi ngerangkul banget gitu ketika kita ada masalah, mau dalam keluarga, mau eksternal, internal, pokoknya itu.
Dalam setahun belakangan, ada sekitar 40 mualaf yang datang ke masjid ini.
Kebanyakan dari warga keturunan.
Untuk itu Masjid Lautze membentuk sebuah program.
yaitu Mualaf Care.
Untuk membantu teman-teman yang berkeinginan mempelajari atau mengenal agama Islam.
Biasanya kalau di luar Ramadan, setiap hari Ahad.
Kita mengadakan pembinaan dari jam 10 sampai jam 12.
Kita mengadakan pembinaan kursus bahasa Mandarin.
Kemudian jam 12 sampai jam 3 kita mengadakan pembinaan.
Yaitu berupa materi tentang akidah, syariah, dan akhlak.
Dan kemudian dibina juga tahsin dan pratahsin.
Program Mualaf Care ini digelar setiap minggunya.
Dari pukul 12 siang hingga 3 sore.
Untuk pembinaan akhlak, akidah, dan tauhid bagi para mualaf.
Artabima Aditya, Bandung.